Kenapa kamu? Aduh.
Ya ampun, mataku kelilipan.
Ini Lila nggak hamil.
Udah lama kita nggak ketemu.
Iya, seperti yang kamu lihat, Sat.
Aku baik-baik aja.
Tapi kamu agak kurus deh.
Ayo, tambah lagi makannya.
Iya, makasih Tante.
Nenek nggak keberatan?
Kalu Oli dak tinggal di sini?
Masa nenek keberatan?
Kamu kan sudah seperti cucu nenek sendiri.
Kamu tidur di kamar tamu.
Nenek sudah suruh pembantu membersihkan.
Makasih ya, Nek.
Saya benar-benar mengucapkan terima kasih.
Dan buat semuanya juga makasih ya. Ini Dona B.

Biasain dia.

saya dan penyobongan parar kita
Papa. Mau main sama apa? Papa.
Apa? Mau main sama apa?
Kenapa?
Ini.

Anak saya itu susah sekali disuruh makan.
Minum susu aja kadang-kadang nggak dihabisin.
Kalau anak saya ngangkat kepala aja kadang-kadang susah, Dok.
Kenapa ya kira-kira, dok?
Justru kondisinya sangat mengkhawatirkan.
Apalagi saya melihat perkembangan tubuhnya sangat lambat kan?
Dan saya melihat tubuh putri ibu itu.
Seperti umur 3-4 bulan.
Ada beberapa ruam yang menunjukkan bahwa ibu terkena infeksi TORCH.
Infeksi TORS itu adalah singkatan dari
Itu artinya bahwa apabila ibu yang mengandung.
Memiliki penyakit demikian.
Itu bisa mengakibatkan keguguran.
Dan kalaupun tidak,
Bayi tersebut bisa mengalami gangguan mata.
Dan gangguan telinga.
Ini benar-benar nggak adil.
Kenapa Dewi bisa mendapatkan kehidupan yang sangat sempurna dan bahagia?
Sedangkan aku dan Lara gak punya kebahagiaan sedikit pun.

Kayaknya kena debu gitu.
Mila. Kamu nggak lagi bohongin
Banget. Ya ampun. Sampai keluar air mata.
Kamu sedih ya?
Melihat Andre sekarang hidup bahagia bersama Dewi.
Karena kamu masih mencintai Andri, ya.
Lah, kadang-kadang aku juga masih merasakan hal
Sama kok seperti kamu. Aku nggak ngebayangin aja kalau aku harus menikah sama orang lain selain Dewi. Kesedihan.
Aku ini bukan cuma karena itu, San. Tapi karena anak kita yang bakal
Kan kamu sendiri nggak tahu kalau dia itu ada. Gimana?
Aku bisa kasih tahu kamu, Sat. Kalau kamu
Masuk dulu ke kamarnya. Aku ke dalam dulu ya. Sayang, kok kamu baca kolom lowongan kerja? Untuk apa?
Aku memang lagi cari kerjaan, Ma.
Meskipun kita masih tinggal di sini.
Tapi aku nggak bisa kerja lagi di perusahaan nenek.
Aku berharap suatu saat kita bisa mandiri.
Satria dengar Mama, Satria.
Memang nenek keterlaluan.
Dan kamu juga nggak dapat warisan nenek.
Tapi bukan salah kamu kalau mama ini anak haramnya nenek.

fai t'ai aman

Ya mungkin sebelumnya lo udah dengerin nenek.
Kalau gue disuruh pegang perusahaan Dimensi lagi.
Itu sepenuhnya.
Tapi kan lo tahu juga.
Kalau sekarang gue bekerja di perusahaan Victory dan nggak bisa gue tinggalin.
Ya sekarang gue mikir kalau gue bekerja di perusahaan Dimensi.
dan gue sendirian gue akan keringin
Mungkin lo bisa kembali memimpin di perusahaan Dimensi.
Gua memimpin perusahaan Dimensi.
Gue nggak salah denger nih, Ndre.
Lo kan udah tahu gue bukan cucu kandungnya nenek.
Gue ini hanya orang luar.
Memangnya lo nggak takut?
Orang luar, cucu kandung.
Nggak ada bedanya buat gue, Sat.
Lo tetap saudara gue.
Dan gue percaya sama lo.
Iya, pokoknya kalau udah siap.
Lo bilang gue aja ya.
Gue akan berusaha tidak mengecewakan lo, Ndre.
Jadi kamu tetap mempertahankan Satria sebagai pimpinan perusahaan?
Padahal aku baru aja meminta tolong sama kamu.
Tapi kamu udah ngelakuin duluan.
aku akan mengingatmu
tuhan yang berkata
aku akan mengingatmu
aku akan mengingatmu
aku akan mengingatmu
aku akan mengingatmu
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku akan mengingatmu